Tiga negara ASEAN siap menggelar operasi militer darat gabungan di Filipina Selatan.
Sebelumnya operasi militer gabungan lewat jalur laut dan udara sudah dilakukan.
Militer Indonesia, Filipina, dan Malaysia dalam waktu dekat akan menggelar operasi militer darat gabungan di Filipina Selatan.
Menteri Pertahanan Ryamizard Ryacudu menjelaskan,
Langkah itu dilakukan untuk mencegah membesarnya kelompok radikal dan terorisme yang mengancam kawasan Asia Tenggara.
Menurut Ryamizard, kelompok radikal dan terorisme di Filipina Selatan yang melibatkan sekitar 40 warga negara Indonesia.
Berencana memindahkan medan tempur dari Timur Tengah ke kawasan Asia Tenggara.
Hal ini ditandai dengan maraknya aksi penculikan warga asing di perairan ASEAN dan pendudukan kota Marawi, Filipina.
Oleh kelompok Maute yang berafiliasi ke ISIS.
Oleh sebab itu,
Operasi militer gabungan penting untuk segera dilakukan.
Dalam pertemuan ini, Menteri Pertahanan Filipina Delfin N. Lorenzana menegaskan
Aksi terorisme mesti diperangi bersama karena mengancam stabilitas politik dan keamanan kawasan.
Rencananya usai bertemu Menhan Filipina,
Menteri Ryamizard akan menggelar pertemuan lanjutan kerjasama pertahanan kawasan Asia Tenggara.
Bersama Menteri Pertahanan Malaysia September mendatang.
Menurut data pemerintah Filipina,
Saat ini kelompok bersenjata yang banyak terlibat pemberontakan dan aksi terorisme adalah
Kelompok lainnya adalah Maute Group, pimpinan Isnilon Hapilon yang tewas di Marawi beberapa waktu lalu.
Dan saat ini digantikan Uruji Indama.
Kelompok yang berafiliasi dengan ISIS tersebut sempat menguasai Marawi sebelum dipukul mundur militer Filipina.